Kita ke informasi lainnya, Dinas Kesehatan Provinsi Papua menyebutkan gizi buruk dan campak menjadi penyebab puluhan anak di antaranya berusia di bawah 5 tahun meninggal di Kabupaten Asmat, Papua.
Dinas Kesehatan Provinsi Papua mengklaim telah memberikan pendampingan di Kabupaten Asmat untuk mencegah jatuhnya korban jiwa.
Hingga kini korban yang meninggal sebanyak 51 anak, beberapa di antaranya balita di sejumlah distrik dan kampung.
Dari distrik 23 di wilayah Nakai 4 anak, jadi sudah 26 ya.
Terus meninggal di Kampung Kapi 2.
Meninggal lagi di Kampung As 23, 23 tambah 28, 51.
Di JC tidak ada laporan anak meninggal.
Di Distrik Siret tidak ada laporan anak meninggal.
Jadi dari laporan yang tadi malam dikirim oleh Dinkes Asmat, kebetulan ada grup WA yang sampai ke pusat 51. terakhir, Terhitung dari September.
Itu yang tidak dilaporkan.
Umur balita. Tapi waktunya September sampai Balita. Januari. Januari. September sampai Januari. Januari.
Sampai tadi malam kan ada dua terakhir ya.
Berapa distrik, Pak?
Distriknya Distrik Suator, Koloh Brasa, Fayit, Pulau Tiga, Jetsi, Siret.
Tembaga ya 6 sampai 7.
Menurut pemerintah Provinsi Papua, penyebab kematian anak di Kabupaten Asmat adalah gizi buruk dan campak.
Sesuai dengan data yang dikeluarkan pemerintah Kabupaten Asmat,
Sejak September 2017 hingga 11 Januari 2018.
Terdapat 339 pasien rawat jalan.
Dan 175 pasien rawat inap.
Kronologi dari awal mulai muncul.
Dan ada laporan dari Asmat.
Kita sesungguhnya Dinas Satpam Provinsi sudah lakukan koordinasi sejak tahun lalu.
Tapi karena belum ditetapkan dari kabupaten sebagai sebuah KLB.
Dan ini muncul awal Januari ini.
Sehingga ini menjadi perhatian publik. Dan
Kami Dinas Satpam Provinsi beberapa bidang, yaitu bidang P2P maupun bidang Kesmas, Kesehatan Masyarakat.
Telah melakukan pendampingan di sana untuk mengeliminasi kejadian ini.
Tapi kami juga dikejutkan karena kejadian ini menyebar begitu cepat.
Semua wilayah di Kabupaten Asmat.
Pemda telah membentuk tim yang turun ke lokasi kejadian.
Seperti di Distrik Pulau Tiga, Distrik Sawa Erma, Distrik Sirets, Distrik Jetsi, dan Distrik Kolf.
Serta daerah di sekitar wilayah distrik tersebut.
Albert Matatula, Jayapura.